Perjalanan Baiq Nuril mencari keadilan penuh liku, alih-alih sebagai korban pelecehan, Baiq Nuril justru menjadi terpidana.
Amnesti menjadi upaya penyelamatan terakhir bagi Baiq Nuril.
Lalu bagaimana Baiq Nuril memaknai perjalanan kasus yang melilitnya sudah hadir bersama saya malam hari ini.
Baiq Nuril dan juga ditemani oleh kuasa hukumnya, yaitu ada Pak Widodo Dwi Putro.
Selamat malam, Ibu Nuril.
Pak Widodo, update terakhir hari ini setelah kemarin sudah membacakan surat yang ditujukan kepada Presiden.
Kemudian juga hari ini di DPR sudah menerima surat pertimbangan terkait amnesti yang dimohonkan kepada Ibu Nuril.
Apa terakhir informasinya tadi Ibu Nuril dan juga Pak Widodo hadir di sana ya?
Apa Ibu informasi terakhirnya dari sana perkembangannya?
Tadi dibacakan di depan sidang paripurna DPR dan kemudian dibawa di Bamus dan besok akan dibahas di Komisi 3.
Jadi harapannya tanggal 25 Juli.

Ya, itu sidang paripurna dan itu nanti menjadi dasar DPR untuk memberikan pertimbangan kepada Presiden.
Atas amnesti yang akan diberikan kepada Ibu Nuril.
Karena secara de jure amnesti ini baru berkekuatan.
Kekuatan hukum apabila presiden nanti menerbitkan dalam bentuk keputusan presiden atau kepres.
Bu Nuril, perjalanan kasus hukum yang dilalui oleh Ibu Nuril sangat panjang, sangat berliku juga.
Tapi Bu Nuril juga ditemani oleh kuasa hukum ini sangat sangat berjuang untuk mendapatkan keadilan seperti yang Ibu inginkan selama ini.
Seberapa atau bagaimana Anda melihat perjalanan kasus ini?
Di pertengahan perjalanan mungkin ya.
Tepatnya saya sudah merasa apa baiknya saya harus menyerah.
Pernah merasa seperti itu?
Di titik yang paling rendah.
Begitu PK kasasi ya, kasasi yang tahun 2000.
Yang terpenting sekarang saya tidak ingin mengeluarkan air mata untuk hari ini.
Untuk hari ini.
Karena melihat ada peluang yang besar.
Seperti apa yang tadi Ibu Nuril sudah hadir di DPR?
Apa yang membuat ibu pernah artinya apa patah semangat, menyerah di tengah perjalanan, di tengah perjuangan Ibu Nuril?
Apa yang membuat Bu Nuril kembali untuk tidak, saya harus bangkit, saya harus maju, saya tetap harus berjuang?
Apa yang membuat Ibu?
Kalau mereka melihat saya rapuh, otomatis mereka juga akan rapuh sama seperti saya.
Dan kalau seandainya pun.
Tapi itu tidak terjadi, mudah-mudahan itu tidak terjadi.
Sempat berpikir waktu itu memang saya untuk mengakhiri hidup.

Tapi saya berpikir.
Kalau bukan saya ibunya.
Yang akan membimbing dia untuk meraih cita-citanya.
Bu Nuril merasakan dukungan yang besar dari keluarga.
Tiga putra dan putri, betul ya?
Tiga, dua putri, satu putra.
Dua putri dan juga satu putra.
Yang paling besar adalah Putri ya.
November ini 17 tahun.
November 17 tahun.
Kapan terakhir komunikasi dengan keluarga, dengan anak?
Tadi siang ya, tadi siang begitu mendengar.
Kabar yang dari.

udah sampai saat yang ini
sudah saja berjumlah yang baik
ibu due diologne itu menjadi
Untuk mengungkapkan kebahagiaan saya saat ini. Oke.
Bagaimana Anda menjelaskan, Ibu Nuril menjelaskan kondisi yang Ibu Nuril alami kepada anak-anak?
Apalagi ketika pertama kali tahun 2017 Ibu ditahan.
Sempat ditahan gitu. Bagaimana Ibu menjelaskan kondisi itu kepada anak-anak?
Apakah anak-anak tahu ibunya sedang menghadapi kasus hukum, menghadapi ujian yang berat?
Bagaimana menjelaskan ibu tidak ada di rumah, ibu tidak bisa mendampingi keseharian mereka?
Kalau melihat, mengingat lagi.
Itu masa yang paling sangat sulit karena di saat kondisi keadaan yang seperti itu.
Saya tidak berada di samping mereka.
Bahkan Ibu Nuril sempat menjelaskan bahwa Ibu Nuril sedang bersekolah.
Karena waktu pertama kali saya ditahan.
Anak laki-laki saya yang paling kecil.
Dia yang mengantarkan saya.
Saya tidak tahu harus menjelaskan apa ke anak yang waktu itu umurnya 4 tahun.
Ketika itu 4 tahun.
Saya tidak tahu.
Apa yang harus saya jelasin?
Terlintas di benak saya waktu itu sekolah.
Saya harus sekolah di kantor polisi.
Itu yang saya jelasin.
Sekolah di kantor polisi.
Apa yang anak paling kecil kemudian tanyakan?
Mengapa ada pertanyaan seperti itu?
Anak seumur itu kan masih belum.
Taunya sekolah itu ada buku.
Ada ruangan tempat belajar.
Dan dia menanyakan itu waktu itu.
Tempat belajarnya di mana?
Bukunya di mana?
Kalau memang bahkan seragamnya dia nanya.
Seragam sekolah ibu mana?
Itu salah satu bisa dibilang apa titik.

Jelaskan kepada orang yang paling dekat.
oleh karena tidak itu
Keluarga, anak-anak, suami.
Lihat hari ini harapan itu semua.
Semua tumbuh besar dan.
anda lupa dengannya
dari mana dicaplasasi
Bu Nuril, kita lihat.
Bagaimana harapan dari
menakinya lebih bernas
Nuril yang kami ambil hari ini. Silakan.
Dan kami mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya dan sedalam-dalamnya.
Terutama buat Bapak Presiden dan juga jajarannya. Terima kasih kami ucapkan yang setinggi.
Tingginya dan tak terhingga. Jazakumullahu khairan khasira. Semoga
Dibalas oleh kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rencananya memang kita akan rencana.
Mau buka usaha kecil-kecilan gitu di rumah, mungkin nanti kita gabung juga sama online.
Berapa hari kemarin ditinggal sama ibunya, Dek? 5. 5 hari. Sudah telepon ibunya, Dek? Udah. Udah.
Apa katanya? Hari ini mau pulang atau gimana? Nggak tahu. Nggak tahu. Dek, apa harapannya?
Itu tadi putri pertama dan juga suami Ibu Nuril. Putri kedua. Putri kedua.
Sulit artinya menjelaskan kondisi yang seorang Ibu Nuril hadapi kepada keluarga.
Khususnya kepada anak-anak, kemudian anak-anak tumbuh besar bersosialisasi.
Memiliki teman-teman di sekolah, tetangga juga. Apakah anak-anak pernah menyampaikan keluhan?
Artinya ada apa ibunya sekarang banyak sekali ada di pemberitaan, di TV, di media cetak, di koran, di online gitu.
7 bulan yang lalu ya, yang waktu penolakan dari.
Mahkamah.
Iya, yang bulan November. Yang
2018. Iya. Iya, sebelum kita mengajukan PK. PK. Yang kasasi.

Putri-putri saya karena mereka sudah mengerti dan mereka bilang.
Malu enggak dengan keadaan ibu yang sekarang? Kenapa saya harus malu? Jawab mereka, karena ibu.
Itu orang.
Saya bangga punya ibu seperti ibu.
Karena bagaimanapun keadaan ibu.
Itu yang membuat saya.
Bisa bertahan sampai saat ini.
Selain dukungan dari.
Semua pihak tentunya.
Salah satunya itu.
Sampai dengan hari ini.
Sampai dengan menanti amnesti.
Yang proses pemberian amnesti.
Presiden dan juga sekarang sedang ada di DPR ya.
Baik, kita masih akan lanjutkan.
Dialog kami bersama.
Ibu Nuril dan juga kuasa hukumnya.
Pak Widodo usai jeda.
Lebih dalam bagaimana khususnya dari
Tim kuasa hukum Ibu Nuril.
Melihat atau kita sedikit memflashback.
Bagaimana perjalanan kasus yang dihadapi oleh
Ibu Nuril, tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Usai jeda kami akan kembali.
Tetaplah di CNN Indonesia.
Baik, kita akan lanjutkan dialog kami.
Malam hari ini bersama.
Ibu Baiq Nuril dan juga kuasa hukumnya.
Pak Widodo, saya ke Pak Widodo terlebih dahulu.
Pak Widodo, terkait dengan pemberian amnesti.
Artinya selama perjalanan kasus ini.
Dimulai dari 2017 ya.
dua ribu tujuh belas artinya sudah kurang lebih dua tahun
Bergulir gitu sampai dengan hari ini.
Bagaimana Anda melihat apakah banyak yang
Mempertanyakan juga terkait dengan keputusan.
Dari Mahkamah Agung kemarin.
Dinilai berat sebelah, artinya tidak.
Seimbang dan tidak sesuai dengan.
Ibu Nuril gitu.
Ya, kami menghormati.
Sebagai putusan yang berkekuatan hukum tetap.
Artinya memang sudah tertutup.
Pintu sistem peradilan pidana.
Nah, apa yang dilakukan?
Hari ini oleh Presiden.
Mengirim surat kepada DPR.
Untuk meminta pertimbangan amnesti.
Bukan berarti presiden.
Karena proses yudisial sudah selesai.
Nah, sekarang bola berada di tangan.
Eksekutif yang memang diberikan oleh konstitusi.
Memberikan amnesti kepada Ibu Nuril.
Sempat terjadi perdebatan di kalangan ahli.
Apakah amnesti ini patut diberikan kepada Ibu Nuril?
Ada juga yang pertanyakan.
Ini kok menembak semut dengan meriam.
Karena mereka beranggapan kasus Ibu Nuril ini bukan kasus politik.
Karena memang dalam sejarahnya.
Amnesti selalu diberikan pada kasus-kasus politik.
Seperti makar atau subversi.
Bung Karno pernah memberikan amnesti kepada.
Para pelaku pemberontak PRRI semesta.
Di Sumatera Barat dan di Manado.
Lalu orang beranggapan.
Amnesti ini hanya diberikan kepada sekelompok orang.
Dan kasusnya kasus politik.
Presiden Habibie memberikan amnesti kepada perorangan.
Kepada Sri Bintang Pamungkas.
Kepada Mukhtar Pakpahan.
Dan Presiden Abdurrahman Wahid.
Memberikan amnesti kepada Budiman Sujatmiko.
Artinya gugur pendapat yang mengatakan.
Amnesti ini harus diberikan pada sekelompok orang.
Tapi yang masih melekat.
Di sebagian ahli hukum.
Hanya pada kasus atau narapidana politik.
Di dalam sistem hukum tidak dikenal sebenarnya.
Istilah narapidana politik lalu dibedakan dengan narapidana biasa.
Kemudian di pasal 14 ayat 2.
Tidak membatasi, ini konstitusi.
Undang-Undang Dasar 45.
Tidak membatasi hanya diberikan untuk narapidana politik.
Hanya disebutkan di situ.
Presiden dapat memberikan amnesti dengan pertimbangan DPR.
Dan itu dilakukan oleh presiden saat ini.
Dengan mengirim surat kepada DPR.

terkait dengan pengenaan pasal undang undang ite yang juga banyak disayangkan oleh banyak pihak ketika undang undang ini berlalu

Ini tumpul kepada pelaku tapi tajam kepada Ibu Nuril selaku korban.
Dalam kasus ini gitu. Bagaimana Anda melihat ketika Ibu Nuril terbukti
Dinyatakan terbukti merekam, kemudian mendistribusikan materi yang dianggap melanggar Undang-Undang ITE.
Dengan bukti-bukti yang dihadirkan persidangan, padahal rekaman yang dihadirkan pun.
Dianggap tidak cukup atau tidak memenuhi itu semua.

Kalau kita lihat di putusan pengadilan negeri yang membebaskan Baiq Nuril.
Dinyatakan bebas artinya kalau menurut hukum ya disebut bebas.
Kalau alat bukti atau tidak terbukti atau alat bukti tidak sah atau tidak bisa dibuktikan.
Fakta hukum bahwa Saudara Baik Nuril melanggar Undang-Undang ITE.

kalau lepas dari segala tuntutan hukum terbukti ternyata
Kalau lepas dari segala tuntutan hukum.
Terbukti tetapi tidak memenuhi unsur.
Nah.
Seharusnya kalau putusan bebas, jaksa tidak memaksakan untuk kasasi.
Mengapa? Karena kasasi sudah tidak lagi memeriksa fakta.
Judek juris. Yang diperiksa adalah apakah pengadilan di bawahnya salah menerapkan hukum.
Memang tidak ada larangan setelah putusan Mahkamah Konstitusi.
Kalau dulu sebelumnya putusan bebas tidak bisa banding atau kasasi.

Tetapi mungkin ya kita juga menghormati institusi kejaksaan.
Di sana kan ada protap. Kalau ini kan soal kondite karir.
Kalau putusan bebas atau lepas dari segala tuntutan hukum.
Biasanya jaksa memang banding atau kasasi karena soal kondite karir.
Biasanya begitulah kalau saya ngobrol dengan kawan-kawan jaksa.
Tapi pelajaran dari kasus Baik Nuril.
Mestinya aparat penegak hukum.
Saya juga seorang dosen ya. Seharusnya para sarjana hukum, para aparat penegak hukum.
Sebelum mereka memulai profesi sebagai aparat penegak hukum.
Seharusnya menjadi manusia lebih dulu.
Agar lebih sensitif. Karena dalam hukum.
Iya, seperti itu.
Oke, saya akan kembali ke Ibu Nuril.
Bu Nuril, setelah Ibu Nuril menjalani masa tahanan berapa lama waktu itu?
Dua bulan 3 hari.
Dua bulan 3 hari di tahun 2017, betul ya?
Sedikit saya flashback belakang.
Apakah Ibu Nuril pernah bertemu atau berkomunikasi dengan kepala sekolah yang bersangkutan?
Pas persidangan aja ya, Mbak?
Bertemu bertatap muka.
Saat saya memberikan kesaksian waktu itu terakhir memberikan kesaksian.
Dan dia ada di belakang waktu itu.
Tempat duduk belakang.
Ya, dia mendengarkan apa yang saya sampaikan ke hakim waktu itu.
Dan begitu selesai sidang, dia menghampiri saya dan mengucapkan minta maaf.
Dia sempat meminta maaf.
dia sempat meminta maaf
Apa yang Ibu katakan?
Waktu itu karena euforianya saya diberikan tahanan kota ya, kalau tidak salah.
Ya, tahanan kota, jadinya saya tidak terlalu menghiraukan, tapi setelah selesai saya.
Baru saya sadar, oh iya, tadi dia menghampiri saya dan meminta maaf. Sampai.
sampai tiga kali
sampai tiga kali dia ucapkan itu
Kali dia ucapkan permintaan maaf itu.
Apakah Ibu Nuril memaafkan?
Kalau kita kan sebagai manusia, Tuhan aja maha pemaaf, apalagi kita sebagai manusia. Ya.
Saya memaafkan mungkin karena kalau bukan karena dia, saya tidak mungkin.
Bisa mengenal orang-orang hebat di sekitar saya.
Apakah itu juga yang menjadi salah satu alasan banyak yang bertanya, Ibu Nuril sebagai korban?
Artinya korban perundungan seksual, korban pelecehan seksual, Pak Widodo.
Itu yang juga menjadi alasan Ibu Nuril tidak melaporkan kepala sekolah.
Jadi sempat kami melapor, tetapi.
Ini kelemahan KUHP yang masih konvensional, karena untuk pelecehan seksual di dalam KUHP masih lebih menekankan pada bukti fisik.
Misalnya pemaksaan fisik atau kontak fisik. Itulah pentingnya menetapkan RUU penghapusan kekerasan seksual.
Apalagi sekarang zaman digital, pelecehan seksual secara verbal tidak harus secara fisik.
tidak harus secara fisik
Kalau kita membaca bagaimana rekaman putusan ya, putusan di itu, waduh, itu sangat pelecehan yang luar biasa.
Saya tidak bisa menjelaskan karena banyak pemirsa ya. Itu sangat jorok sekali dan sangat melecehkan.
Dengan rekaman, artinya itu bukti walaupun bukan fisik tadi seperti Pak Widodo sampaikan, itu pun tidak cukup kuat.
Ya, itulah dan itu kelemahan KUHP kita. Kemudian ada juga asas unus testis nullus testis. Satu saksi bukan saksi.
Nah, untuk kasus-kasus ini untuk ke depan ya, kita bukan hanya soal kasus Baiq Nuril, tapi untuk perbaikan hukum.
Saya kira memang urgent RUU penghapusan kekerasan seksual.
Andai kata ada undang-undang penghapusan kekerasan seksual, tidak akan menjadi panjang seperti ini.
Karena Ibu Baiq Nuril akan lebih mudah melapor kekerasan dan pelecehan seksual yang dilakukan oleh pelaku.
Tapi justru sebaliknya korban menjadi terpidana seperti sekarang ini.
Ini pelajaran juga untuk banyak perempuan tadi, seperti yang Pak Widodo sampaikan, pelajaran untuk banyak wanita di luar sana.
Ibu mengalami itu, kemudian mengalami perundungan seksual, pelecehan seksual.
Dan kemudian melapor begitu, pernah ada rasa takut tidak, Bu?
Rasa takut atau khawatir atau takut mendapatkan ancaman, takut mendapatkan intimidasi.
Karena kebanyakan kasus serupa perundungan atau pelecehan seksual yang menimpa wanita atau perempuan.
salah satu hal terbesarnya adalah ketika si korban itu mengalami pelecehan dan melaporkan seksualnya tersebut
Takut untuk melapor. Ini bisa jadi pembelajaran juga untuk perempuan di luar sana.
Karena apa ya, seperti relasi kuasa ya antara bawahan dengan atasan.
Mungkin saat itu mungkin saya juga merasa begitu karena waktu itu saya masih butuh pekerjaan.
Saya juga masih tenaga honorer.
Waktu itu jadinya untuk melapor itu juga saya masih takut.
Dan saya juga pasti orang akan berpikir, ngapain kamu ladenin?
Pasti orang akan berpikir begitu.
Jadinya waktu itu ada ketakutan sendiri.
Itu saya simpan juga sekitar 1 tahun.
Sekitar satu tahun.
Iya, 1 tahun.
Waktu kita sangat terbatas.
Sebelum saya akhiri dialog dengan Ibu Nuril dan juga Pak Widodo,
Terakhir, apa yang kita sedang menunggu?
Tadi tanggal 25 Juli ya Pak ya? Ya, 25.
Juli, ketika harapan itu betul terwujud nantinya.
Apa yang akan Ibu Nuril lakukan setelah ini?
Saya belum terpikirkan ya untuk yang ke depannya bagaimana.
Tapi yang jelas rasa sujud syukur saya mungkin kepada yang di atas.
Dan mudah-mudahan diizinkan.
Saya kepinginnya pergi umroh.
Dan mungkin untuk mengembalikan.
Rasa kepercayaan diri mungkin sama anak-anak.
Berkumpul lagi sama anak-anak.
Terakhir, ada yang mau disampaikan?
Mungkin keluarga menonton di rumah.
Dan juga mungkin kita banyak melihat dan banyak belajar dari perjuangan Ibu Nuril.
Khususnya kepada kaum perempuan di luar sana.
Ada yang mau Ibu sampaikan?
Untuk perempuan-perempuan khususnya di Indonesia, umumnya di dunia.
Seandai pun, tapi mudah-mudahan ini tidak terjadi kepada Anda.
Seandainya pun itu terjadi, jangan pernah takut.
Jangan pernah merasa tidak berani untuk melawan.
Ini harus dilawan.
Karena kan bukan kita sendiri, siapa lagi yang akan membantu Anda?
Karena dan seandainya pun itu terjadi, seandainya pun kalian takut untuk melapor.
Saya orang yang pertama yang akan melindungi.
Saya orang yang pertama yang akan berada di barisan kalian.
Mudah-mudahan sesuai dengan harapan tidak hanya Ibu Nuril dan juga tim kuasa hukum.
Tapi juga banyak masyarakat, banyak rakyat, warga di luar sana yang juga ikut memberikan dukungan.
Dan juga mengawal kasus ini dari awal sampai dengan hari ini.
Terima kasih sekali lagi Ibu Nuril atas perjuangannya dan juga Pak Widodo.
Demikian CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Saya Tiffany Raitama pamit, selamat malam.